Saya tidak ingin masjid kita megah, bagus, tapi tidak ada cahaya yang menyinari akhlak dari anak-anak.
Kita, Kang. Ya intinya mah kalau saya secara pribadi mah setuju sepenuh hati pokoknya kalau konteksnya mah.
Masalah itu ya sangat luar biasa, saya setuju. Oh begitu. Iya. Kalau boleh saya usul, mungkin untuk yang
Ngajar ngaji anak-anak ada baiknya. Mending ieu mah lila atuh. Pak Haji Kosim kan duluna loba. Pasti.
Lama hajatan seminggu, 2 minggu, kadang sabulan can beres. Aduh, padahal saya buru-buru mau beli.
Kambing kurban, Pak. Oh, mau jual emas? Iya, mau beli.
Kambing kurban? Iya. Pan di toko sebelah bisa. Gimana? Kita cek ke toko sebelah? Bisa jual gitu? Ayo, ayo. Ayo, sok atuh, Kang, mangga. Ayolah, ayo, ayo. Mangga. Gila.
Ini mau jual, saya mau jual emas nih. Iya, mau jual saya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kenapa jawab salamnya sambil cemberut begitu? Kan isinya doa.
Pak Haji teh tega pisan sama kita-kita. Ada hajatan, tapi nggak mau ngundang.
Saya nggak ada rencana hajatan. Ah, udahlah. Kang Kosim masuk pura-pura gitu.
Ayolah, makan lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Hatur nuhun, Ibu. Ditunggu lagi kedatangannya.
Saya tadi mendengar kalimat istighfar, ada apa ya?
Nggak ada apa-apa, ini cuma ada yang iseng.
Padahal Pak Haji itu orangnya baik, sopan.
Ramah. Ini pasti ada yang sirik nih sama Pak Haji nih.
Pak Haji, ada informasi dari Pak Bos.
Katanya dalam waktu 3 hari beliau teh sudah pulang dari tanah suci.
Kok cepet ya?
Ya, pan ONH plus, duit lagi kenceng.
Pak Haji mau ikut jemput?
Oh, ya, nggak apa-apa.
Tadi saya lihat ibu ini lagi duduk sendirian kebingungan.
Jadi saya antar ke sini.
Untung aja ada mas yang berhati mulia ini.
Terima kasih banyak ya, Mas.
Ibu, saya pamit dulu atuh, Bu.
Gak usah, Bu. Gak usah, Bu.
Gak apa-apa, Bu, terima kasih. Gak usah.
Ini kan tanda ucapan terima kasih ibu.
Mohon diterima, Nak.
Makasih ya, Mbak. Ya.

Terima kasih.
terima kasih bun
Iya, ada pengumuman apa?
Berhubung dalam waktu 3 hari ini.
Pak Haji Bos Jahal akan datang dari Tanah Suci.
Saya ingin menawarkan sama bapak-bapak sama ibu-ibu.
Yang mau jemput bisa.
Gak membayar ya?
Emangnya kalau jemput harus bayar?
Si Teteh kumaha sih?
Orang baru pulang dari tanah suci.
Itu karomahnya pasti luar biasa.
Dan itu nggak gratis.
Ada maharna. Hah?
Kalau Neng Cicih mah.
Bisa dan gratis buat Neng mah.
Ya, tapi Cici teh suka mabok kalau di bis.
Bagaimana Bapak-bapak, Ibu-ibu?
Ada yang mau ikut?
Tenang, yang mau ikut daftar.
Besok libur apa masuk?
Besok libur, Pak, saya, Pak.
Kalau begitu saya mau minta bantuan.
Bantuan apa ya, Pak?
Saya mau minta tolong temani ke bandara.
Tapi bukan bapak sendiri.
Nanti detailnya saya jelasin.
Bapak saya kasih baju sama uang.
Yang bener nih, Pak.
Ntar bercanda lagi ya kemarin.
Ini mah enggak beneran ini mah.
Oke, Pak. Nanti saya usahain, Pak ya.
Ada apa Pak Ustadz?
Tapi Akang lagi sibuk.
Soalnya sampai jam sekarang belum pulang juga.
Ada apa?
Kang Kosim kan sudah tahu.
Dana infak yang dimiliki masjid kita itu jumlahnya cukup lumayan, Kang.
Jadi bagaimana kalau sebagian dana itu kita gunakan untuk perbaikan moral akhlak anak-anak kita di Cikuya ini, Kang?
Ide-ide yang luar biasa itu.
Saya tidak ingin masjid kita megah, bagus, tapi tidak ada cahaya yang menyinari akhlak dari anak-anak kita, Kang.
Ya intinya mah kalau saya secara pribadi mah setuju sepenuh hati.
Pokoknya kalau konteksnya masalah itu ya sangat luar biasa, saya setuju.
Kalau boleh saya usul.
Mungkin untuk yang ngajar ngaji anak anak ada baiknya cobain Nata.
Ya, saya setuju, Kang.
Lebih cepat lebih baik.
Anak muda.
Ya sudah kalau begitu saya pamit.
Mangga, Pak Ustadz.
Bukannya saya teh tidak bersedia, Pak Ustadz.
Cuma saya kan harus minta persetujuan kakak saya dulu.
Soalnya saya teh kan cuma numpang di sini.
Ya, ini memang sebenarnya usulan dari Kang Kosim.
Kalau itu teh saya nggak bisa nolak, Pak Ustadz.
Insya Allah, Allah akan mencatat kebaikan kamu, Nata.
Amin ya Allah.
Seneng boleh, tapi jangan berlebihan ya.
Ya, Akang setuju.
Baik-baik ya, Nata.
Ini si Nata, alhamdulillah dapat kepercayaan untuk ngajar anak-anak ngaji di masjid.